Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Seperti yang kami janjikan ya, ada informasi menarik dari inovasi dalam negeri.
Pesawat karya anak bangsa N219 milik PT Dirgantara Indonesia kembali sukses melakukan tes penerbangan kedua di landasan pacu Bandara Husein Sastranegara.
Ya, pilot yang melakukan uji coba ini ialah Kapten Esther Gayatri Saleh yang merupakan satu-satunya pilot uji coba perempuan di Asia.
Dan berikut liputannya.
Awalnya, satu-satunya pilot uji coba perempuan di Asia ini ditolak sekolah penerbang karena tinggi badannya yang tidak sesuai.
Terlebih saat SMA, ia mengambil jurusan ilmu sosial.
Namun perempuan kelahiran Palembang tahun 1962 ini tidak menyerah.
esther mengambil sekolah pilot di amerika pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ia pun akhirnya diterima.
Pulang ke tanah air, perjuangan Esther belum usai.
Pilot uji coba pesawat Purwarupa N219 ini sempat ditolak diterima kerja di mana-mana.
Sampai akhirnya, Esther memberanikan diri menulis surat pada Direktur PT Dirgantara Indonesia saat itu, yaitu B.J. Habibie.
Tidak menyia-nyiakan kepercayaan yang diberikan, sejak tahun 1985, karir Esther pun dimulai dalam dunia kedirgantaraan.
Saya mulai belajar dari bawah, belajar dari para mekanik, nanya bagaimana.
Saya orangnya mau turun ke bawah.
Sehingga saya memperoleh banyak ilmu dari mereka juga.
Diterima, saya menjadi pilotnya.
Dan mulailah di sana karier saya.
Pada tahun 1996, Esther menjadi kapten.
Pada tahun 2013, ia dipercaya menjadi kepala pilot uji coba.
Lebih dari setengah hidupnya diabadikan sebagai penerbang.
Ia masih belum berhenti karena perempuan yang memiliki terbang lebih dari 7.000 jam ini ingin terus bermanfaat bagi orang banyak.
Tak hanya itu, rasa ingin tahu yang besar membuat Esther terus ingin terbang.
Hal ini pula yang membuat Esther mau melakukan uji coba pesawat N219.
Kini Esther berharap pesawat N219 hasil rancangan anak bangsa ini dapat lulus uji sertifikasi.
Agar bisa menjadi produk yang membanggakan serta berguna bagi kehidupan banyak orang.
Wilam Nasution, Bandung.
Ya, bangga Indonesia memiliki produk penerbangannya sendiri.
Tapi bukan cuma pesawatnya saja, tapi sosok pilot perempuan di balik pengemudi N219 juga menjadi pusat perhatian.
Betul, dan kami akan ajak Anda berbincang dengan pilot Esther Gayatri Putri yang saat ini berada di Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi, Kapten Esther. Apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik.
Kami ingin juga mengucapkan selamat ya karena telah sukses menerbangkan karya bangsa.
Dan ini kami juga ingin bertanya, N21 ini kan adalah sebuah pesawat karya Indonesia kedua.
Setelah melakukan uji coba dua kali ini bagaimana?
Pendapat Kapten sendiri soal pesawat ini?
Ya, kita sudah pernah coba dua kali.
Tapi yang jelas ini baru awal dari fase pengujian, beberapa tahap pengujian.
Kapten Esther, untuk kecanggihan pesawat ini sendiri sebenarnya secanggih apa sih keluaran kali ini?
Ya, ini karena pesawat ini adalah komersial ringan, mengakomodir 19 penumpang.
Tentunya navigasinya tentunya menggunakan the latest technology dari Garmin.
Sebenarnya kita mendesain pesawat ini tentunya untuk jarak pendek.
Dan juga landasan pacu yang pendek.
Namun demikian, konsepnya adalah you fly the aircraft as simple as.
Kira-kira seperti itu.
Ada harapan bagi kita ya.
Begitu ya, pengen coba juga mungkin ya.
Nah, ini tapi bagaimana kesan Anda ketika menerbangkan pesawat N219 pertama kali?
Apakah mungkin sudah ada ekspektasi-ekspektasi atau bagaimana ini saat mencoba pertama kali?
Oh ya, tentunya menerbangkan pesawat untuk pertama kali is not like menerbangkan yang sudah ada manualnya.
Karena tidak ada yang mengajarkan.
Anda bagaimana menerbangkan pesawat pertama kali.
Namun demikian ada beberapa teknis approach yang kita lakukan.
Yaitu satu spesifikasi yang berbeda.
You have to be a test pilot, dan pengalaman juga mengajarkan kita bagaimana mengapproach menerbangkan pesawat yang belum pernah diterbangkan.
Jadi sangat berhati-hati sekali, sangat teknis sekali.
Persiapan sebelum first flight adalah sangat intens.
Uji engine run-nya juga sangat intens.
Menanyakan rapat test safety review board juga dikaji ulang sangat intens.
Dan at the end of the day, saya secara pribadi dan tim harus bisa mengambil satu keputusan confidently.
Bahwa kita siap untuk menerbangkan pesawat ini for the first time.
Dan kita bersyukur, puji Tuhan, bahwa pesawat ini ternyata sesuai dengan apa yang kita perkirakan, prediksikan.
Tentunya perasaan saya ya sebagai warga negara Indonesia dan secara profesi saya sangat bangga.
Karena pada saat itu sehari sebelum kemerdekaan.
Artinya we give something, give untuk negara ini.
Kapten, ada banyak sekali pertanyaan, tapi yang lebih banyak lagi adalah sebenarnya kekaguman.
Kepada sosok Kapten Esther sendiri.
Bisa diceritakan mungkin dari awal bagaimana awalnya bisa menjadi pilot tes, uji tes coba pertama kalinya.
Apakah dulu pastinya rintangan dan tantangan yang dihadapi jauh lebih banyak gitu dan lebih besar?
Gimana sih ceritanya bisa akhirnya overcome tantangan-tantangan tersebut?
Saya positif saja bahwa.
From my early age, dari younger years, tantangan, hambatan, penolakan barangkali apabila ada.
Itu membuat saya menjadi karakter yang lebih dewasa.
Dan bagaimana bisa berkomunikasi dengan orang-orang yang mungkin difficult, orang-orang yang easy to communicate with.
Sehingga saya pikir lebih banyak environment, lebih kaya pengalaman.
Sehingga kita bisa membuat teaming yang baik.
Jadi itu lebih pembentukan diri saya menjadi satu karakter yang lebih berintegritas.
Luar biasa, sangat menginspirasi.
Dan tentunya kita ingin ngobrol-ngobrol lebih jauh, Kapten Esther.
Tapi tahan dulu karena kita juga ingin mengetahui ya seperti apa sih yang namanya pesawat N219 ini yang kemarin diuji coba oleh Kapten Esther.
Ini dia profilnya.
PT Dirgantara Indonesia bersama Lembaga Penerbangan Antariksa Nasional meluncurkan pesawat Purwarupa N290.
Estimasi harga mencapai 6 hingga 7 juta dolar Amerika Serikat atau sekitar lebih dari 80 miliar rupiah.
Dengan target produksi 12 pesawat per tahun di 5 tahun pertama.
Atau 24 pesawat mulai tahun ke-6.
Daerah yang tercatat memesan pesawat N219 adalah Papua, Sulawesi, Aceh, dan Riau.
Pada tanggal 16 Agustus 2017, untuk pertama kalinya pesawat berhasil diterbangkan oleh pilot Kapten Esther Gayatri Saleh di kawasan Bandara Husein Sastranegara, Bandung.
Setelah mengudara selama 20 menit, pesawat N219 mampu mendarat dengan selamat.
Menurut pilot perempuan yang memimpin penerbangan perdana N219 selama penerbangan.
Ia tidak mengalami kendala teknis.
Kemudian tes terbang lanjutan kedua dilaksanakan pada 23 Agustus 2017 lalu.
Kali ini N219 sukses mengudara selama 30 menit dan kembali berhasil mendarat dengan mulus.
Salah satu syarat kelayakan adalah melalui minimal 3.000 putaran fatigue test, juga tes statik dan struktur pesawat.
Untuk mengejar target tersebut, PT DI menyiapkan 4 purwarupa N219.
Dan menargetkan sertifikasi tahun depan.
Dengan begitu, produksi massal dapat dilakukan dan beroperasi secara komersil sebagai pesawat perintis.
Yang menghubungkan wilayah-wilayah yang sulit dijangkau di Indonesia.
Ya, itu dia profil dari pesawatnya. Sekarang kita akan kembali lagi nih kepada pilotnya.
Kapten Esther, sebenarnya bisa disimpulkan nggak sih bahwa menjadi pilot uji coba itu lebih beresiko daripada pilot biasa begitu?
Dan apakah dengan apa namanya pilihan pekerjaan seperti ini pernah nggak sih diprotes sama keluarga misalnya? Oh,
Sebenarnya tidak, keluarga saya tidak protes karena sekali sudah menentukan profesi ini.
Nah, memang saya masuk ke dalam operasional di PTDI dulu Nurtanio.
Memang itu.
Awalnya memang saya tidak diterima di mana-mana di airline, mungkin karena saya terlalu pendek, mungkin kurang hebat lah, atau bagaimanapun juga.
Tapi itu it's a history that mungkin membuat saya mengarahkan, Tuhan mengarahkan saya ke sini, ke PT Nurtanio.
Sehingga saya melihat ini apa pabrik pesawat.
Ternyata ini adalah gudangnya ilmu, gudangnya skill, knowledge.
Sehingga saya meniti karier.
Saya memang diterima oleh Pak B.J. Habibie.
Dan beliau adalah visioner sekali sehingga dia menetapkan saya diterima di Nurtanio.
Dan saat ini PT DI.
Dan saya memang meniti karier ini tidak mudah, sangat tidak mudah.
Namun demikian itu pengalaman yang sangat berharga buat saya.
Ya, karena saya memposisikan diri saya sesuai dengan apa yang diberikan.
Saya mengaktualisasikan diri saya dengan semua teknologi yang ada.
Saya belajar, saya motivate myself.
Dan puji Tuhan, history is different dan membuat saya menjadi chief test pilot di sini.
Dan melakukan tugas panggilan saya pada perusahaan ini dan negara untuk membangun Dirgantara melalui profesi test piloting ini.
Dan akhirnya seperti Anda lihat.
Luar biasa, kita pun turut berbangga begitu ya.
Dan ini jika kita berbicara mengenai profil Kapten Esther ini sudah melakukan breakthrough bisa dikatakan.
Dari seorang pilot perempuan yang akhirnya bisa menjadi pilot pertama uji coba di Asia begitu untuk perempuan.
Dan ini kalau berbicara mengenai produk anak bangsa sendiri, apa harapan Anda untuk pesawat N219 ini?
Saya terus terang harapan saya ini bisa disertifikasi.
Dan ini baru a beginning.
Nah, artinya kita tetap akan menjaga kualitas produk kita, kualitas apa yang kita lakukan, profesi kita.
Sehingga harapannya adalah sertifikasi bisa kita dapatkan tidak dalam waktu tidak terlalu lama.
Tentunya di produk-produk anak bangsa lainnya tentunya bisa melihat bahwa sebenarnya kita mempunyai kemampuan.
Asal kita tahu bagaimana menempatkan diri kita dalam posisi yang seperti apa dalam memproduksi satu produk di bangsa ini.
Sehingga kita mempunyai predikat level yang sama kualitasnya dengan negara-negara lain produksi pesawat terbang.
Mungkin seperti itu.
Luar biasa sekali, Kapten Esther.
Terima kasih sharingnya untuk hari ini.
Semoga memang ini bisa menginspirasi dan memotivasi juga anak-anak muda yang mungkin mempunyai impian seperti Kapten Esther.
Terima kasih Kapten Esther atas waktu Anda untuk After 10.